Baku tembak di daerah Tambarana, Sulawesi Tengah dalam operasi Tinombala menewaskan dua orang.
Meski belum dipastikan identitasnya, salah satu di antaranya memiliki ciri-ciri buronan kasus terorisme Santoso.
Dan saat ini kepolisian masih mengevakuasi dan juga membawa ke Rumah Sakit Bhayangkara Palu.
Untuk memastikan identifikasi dua orang laki-laki yang tewas tersebut.
Memang ada baku tembak ya antara tim kita dengan ada 5 orang di daerah Tambarana.
Saya mendapat informasi ada dua orang yang tertembak meninggal dunia.
Kemudian tiga lagi melarikan diri dan ditemukan juga, disita juga satu senjata M16.
Kita belum tahu siapa dua orang ini.
Memang ada tanda-tanda apa katanya tai lalat di dahinya yang menjadi ciri khas dari Santoso.
Tapi sekali lagi saya belum bisa mengkonfirmasi, teman-teman juga sedang melakukan evakuasi saat ini.
Untuk identifikasi siapa yang bersangkutan.
Ya, mudah-mudahan yang bersangkutan.